Pemirsa, di masa pandemi kita harus semakin menjaga diri dari virus berbahaya yang ada di sekitar kita dengan selalu menerapkan protokol kesehatan.
Dan hari ini kita akan melihat peluncuran kampanye yang dilakukan oleh Enesis Group untuk mendukung program pemerintah dalam memperkuat penerapan protokol kesehatan di masyarakat.
Pandemi sudah melanda Indonesia mulai dari kuartal 1 tahun ini, jadi sudah lumayan lama juga.
Jadi tujuan dari kita adalah supaya tetap masyarakat Indonesia menggunakan transportasi ini, baik darat, laut, dan udara, tetap terjaga kesehatannya dengan menggunakan produk-produk dari Enesis yang berhubungan dengan penjagaan kesehatan.
Transportasi publik merupakan salah satu area yang rentan terjadi penyebaran virus COVID-19.
Dan kampanye ini dilakukan untuk mengedukasi masyarakat agar tetap melakukan perjalanan menggunakan transportasi publik tanpa rasa takut dengan tetap mematuhi protokol kesehatan.

Yang ada, terutama di tempat-tempat yang ada di lingkungan bandara ini dengan menjaga jarak, kemudian memakai masker yang selama ini kita temukan, mencuci tangan kalau memang dia sedang dilihat, misalnya ada tempat-tempat cuci tangan.
Jadi sebagaimana diatur dalam Surat Edaran Menteri Perhubungan SE nomor 13 tahun 2020 tentang operasional transportasi udara dalam masa kegiatan masyarakat produktif dan aman dari COVID-19.
Bandara Soekarno-Hatta menerapkan konsep biosecurity dan biosafety management.
Enesis Group memberikan perlindungan ekstra kepada para penumpang di Bandara Internasional Soekarno-Hatta yang hendak melakukan perjalanan.
Dengan memberikan healthy kit untuk melindungi mereka dari virus COVID-19.
Jadi bentuk kerjasamanya adalah memberikan bantuan, yaitu health safety kit ya.
Kepada penumpang-penumpang yang menggunakan jasa pesawat udara seperti yang kita lihat pada hari ini.
Di dalamnya itu isinya adalah produk-produk dari Enesis untuk menjaga kesehatan.
Enesis Group berharap dengan adanya kampanye Enesis Safe Travel,
Bisa menjadi one stop solution untuk kesehatan masyarakat Indonesia.
Jadi jangan khawatir kepada semua pengguna jasa.
Bahwa perjalanan menggunakan transportasi udara melalui bandara aman dan nyaman.
Yang pasti penumpang pada saat berangkat pastikan dulu sehat.
Jangan dipaksakan, saling mengingatkan pada penumpang lain di pesawat.
Sehingga bepergian dengan aman dan sehat.
Harapan kami bagi penumpang adalah tentu saja tetap melaksanakan protokol kesehatan.
Kita semua bangsa Indonesia bisa keluar dari pandemi ini.
Bila bekerja sama antara rakyat Indonesia dengan pemerintah Indonesia tentu saja.
Dan juga perusahaan swasta seperti Enesis juga memberikan andil.
Atau punya tanggung jawab yang besar.
Pemirsa, lindungi diri Anda dari virus berbahaya.
Dengan selalu menjaga kesehatan tubuh dan menerapkan protokol kesehatan.